Polres Cilacap, Jawa Tengah menyiagakan 200 personel untuk mengamankan sidang peninjauan kembali terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman.
Rabu pagi, petugas disiagakan di depan Pengadilan Negeri Cilacap tempat sidang PK berlangsung.
Petugas juga berjaga di sepanjang jalan saat terdakwa dibawa dari Lapas Pasir Putih Nusa Kambangan menuju ke PN Cilacap.
Freddy akan menjalani sidang PK pertamanya setelah terpidana mati ini mengajukan PK kepada Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Namun karena lokasi Freddy ditahan berada di Nusa Kambangan, sidang PK dipindahkan ke Pengadilan Negeri Cilacap, Jawa Tengah.